Dari kunci F.
A minor, balik lagi ke F.
Eh salah, E minor.
Pak Suryo Hadi akan pensiun.
Beserta guru-guru yang lain.
Merencanakan untuk mengadakan perpisahan.
Tante kenal sama Devon?
Ya kenal dong, Wulan.
Devon ini kan keponakan tante.
Dan bokapnya Wulan.
Semalam kita habis dinner bareng.
Lo berdua apa kabar?
Atau mimpin Wulan?
Atau cuma bisa bikin puisi doang.
Kebakaran, kebakaran, kebakaran.
My God, kamu tuh rese banget sih.
Ngerjain gue mulu, bisa gak sih lo?
Sehari aja lo gak norak.
Lu yang norak, lu tuh harusnya.
Lihat gimana lo tidur.
Nih, gue perhatiin ya.
Lo tidur kayak gini nih.
Rese banget sih lo.
Gue tuh ketiduran gara-gara nunggu lo.
Bisa darting gue lama-lama sama lo.
Gue harus ke THT deh kayaknya.
Kuncinya F dulu.
Kunci F.
Eh salah, E minor.
Halo Tante, Tante lagi di mana?
Tante lagi di rumah nih, tapi mau pergi, kenapa?
Tante, ajakin Om Andika jalan dong sore ini.
Tapi jangan lupa.
Bilangin Om Andika juga buat ngajakin Wulan sama Devon juga ya.
Ya udah kalau gitu, nanti tante bilang Om Andika ya.
Perasaan gue kok gak enak ya ngebiarin Roman sama Wulan berduaan.
Puisi itu gak harus kiasan semua.
Kata-katanya bisa kata-kata yang sederhana.
Kamu adalah kebenaran yang harus kuingkari.
Kamu adalah keindahan yang tak mampu kunikmati.
Kamu adalah keindahan yang hadir lewat.

kamu adalah keindahan yang tak bisa dilewat mimpi
kamu adalah keindahan yang tak bisa dilewat mimpi
kamu adalah keindahan yang tak bisa dihapus
kamu adalah keindahan yang tak bisa dihapus
Itu contoh kalau lo bikin puisi buat pacar lo.
Kalau buat Mas Wihadi ya jangan.
Ntar lo dikira naksir sama dia.
Ya kali gue bikin puisi kayak begitu buat dia.
Yaudah, coba lu rangkai katanya, gue mau denger.
Pria itu bernama Pak Suryo Hadi.
Dia adalah kenyataan indah buat sekolah kami.
Gue nanya, bukan nyuruh lo ketawa.
Nanya ke gue?
Besok pagi gue kasih lo, jadi lo bisa hafalin.
Gitu kayak dari tadi.
Gue kan jadi gak pusing-pusing bikin puisi.
Tapi ada yang cemburu nggak?
Siapa lagi? Ya Susan lah.
Masih aja nyangkutnya di Susan.
Lo udah izin sama Susan belum? Mau ke sini?
Gue gak mau ya, kalau sampai Susan lihat lo belum bilang sama dia, akhirnya dia ngajakin gue perang.
gue gak mau sampe kayak gitu deh
Wulan.
gue mau ngakuin sesuatu
Gue mau akuin sesuatu.
Apa?
Gue yang kalah taruhannya.
Gue sama sekali gak pernah pacaran sama Susan.

Lo nyikatin WC?
Dong. Kamu cool. Dasar.
Curang. Harusnya pas gue.
Ngaku kalah, lu juga ngaku dong.
Eh.

salah banget curang

iya mau curang
Waktu itu tuh gue mau ngaku, tapi lu gak ngasih gue waktu.
Udah deh gini aja.
Lo gak perlu sikatin WC sekarang.
Lebih baik nyikatin WC-nya besok aja.
Pas selesai acaranya Pak Surya Hadi.
Sampai jumpa lagi.